Dampak kenaikan harga BBM terlihat dari kondisi di pelabuhan.
Saat ini ratusan kapal nelayan masih bersandar di Pelabuhan Perikanan Pantai Tegalsari, Kota Tegal, Jawa Tengah.
Kapal-kapal ini tidak melaut karena terhambat oleh tingginya biaya operasional akibat kenaikan harga BBM.
Tambari, pemilik kapal asal Muara Reja Kota Tegal menjelaskan.
Kenaikan harga BBM bersubsidi untuk kapal di bawah 30 gross ton dan BBM non-subsidi untuk kapal berukuran besar.
Membuat para juragan tidak mampu memberangkatkan kapal.
Sebab harga bahan pokok untuk perbekalan juga ikut naik.
Meski ada yang melaut, keuntungan hasil tangkapan ikan tidak sebanding dengan biaya solar dan perbekalan.
Karena itu banyak pemilik kapal di Pantura.
Tegal yang mulai terlilit hutang kepada bank.
Mereka meminjam dana untuk biaya peralihan dari kapal cantrang ke kapal jaring berkantong.
Proses peralihan dan perbaikan kapal itu menelan biaya hingga miliaran rupiah.
Subsidi naik dari 5.150, sekarang kondisinya seperti ini.
Apalagi dinaikkan. Ya, kapal-kapal kami tidak mampu berangkat.
Karena terus terang, tadi ada teman kita yang ngomong.
tidak mampu berangkat
Mampu untuk store uang di bank. Lalu janji pemerintah mana yang membantu kami?
Kami harus beli jaring saja 1,5 miliar dan itu dapat hutang dari bank.
Ketua Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia atau HNSI Kota Tegal, Eko Susanto.
Membenarkan banyak pemilik kapal yang tersangkut kredit di perbankan untuk modal melaut.
Kenaikan harga BBM membuat mereka kesulitan mengangsur kredit.
Alasannya, biaya operasional tidak sebanding dengan hasil penjualan tangkapan ikan.
Lebih para pemilik kapal itu tergantung dengan perbankan. Mereka kredit ke perbankan untuk menjadi.

Para pemilik kapal menyayangkan bantuan yang dijanjikan oleh pemerintah hingga kini belum terrealisasi.
Akibatnya, ribuan nelayan terancam kehilangan mata pencarian karena tidak bisa melaut.